Mama? Mama udah pulang? Mama kenapa? Ma! Mama! Eyang, sebenarnya ada apa, Eyang?
Nggak ada apa-apa, Gilang.
Kamu kan sudah tahu, Mama tuh sering menangis begitu saja tanpa ada alasan apa-apa.
Aduh, ibu tuh udah banyak pengalaman.
Jadi ibu tahu cara pandang orang kalau lagi.
Atau jangan-jangan dia sengaja nyanyiin lagu itu. And I don't really know what comes next. I'm just doing.
Best, even though I'm so stressed out. Everything just feels Pertama dalam lomba tersebut.
Tapi dia pemenang mutlak.
Nggak ada peserta lainnya bernyanyi sebagus dia.
Saya nggak peduli.
Bagaimanapun juga lagu itu ciptaan saya.
Dan saya yang berhak menentukan siapa penyanyinya.
Kalau Anda tidak setuju, saya akan batalkan semua kontrak.
Maafin aku, Lia, Adrian.
Tapi aku ini kan cuma cowok biasa juga.
Aku juga bisa sedih dan cemburu.
Aku nggak rela ngelihat laguku dibawakan oleh orang yang kamu cintai, Lia.
Karena aku juga cinta sama kamu.
Jadi pencipta lagu itu nggak mau kalau Adrian nyanyikan lagunya?
Bukan tidak setuju lagi, Pak.
Dia bahkan mengancam akan menarik hak untuk mempublikasi lagu.

kalau permintaannya tidak dipenuhi pak
Kita minta saja pemenang kedua untuk menyanyikan lagu itu.
Baik, Pak. Saya permisi dulu, Pak.
kalau begitu kita minta saja pemenang kedua untuk menyanyikan lagu itu

Jadi saya tidak akan menyanyikan lagu itu.
Pak, tapi di tabloid itu tertulis.
Bahwa saya pemenangnya, Pak.
Tapi rupanya pencipta lagu berpendapat kalau Anda tidak cocok menyanyikan lagu tersebut.
Emangnya pencipta lagunya nggak nonton apa pas audisi?

Semua orang juga berpendapat kok kalau Adrian jadi pemenangnya.
Dia juga lihat waktu Adrian menyanyikan lagu.

Penciptanya itu siapa sih, Pak?
Kok dia bisa komentar kayak gitu?
Ini rahasia perusahaan.
Kami tidak bisa memberitahukan.
Jadi sekali lagi mohon maaf.
Gue gagal nyanyiin lagu itu buat lu.
anda tidak perlu kecewa
saya juga bete
Gue juga bete kok. Eh, yang aneh tuh.
Perusahaannya tahu nggak? Mereka tuh nggak konsisten.
sudah tidak ada yang menolong
apakah itu tidak komitmen dengan pemenangnya
Lagi pula siapa yang bilang
Kalau gue itu kecewa. Gue gak kecewa sama.
Sekali kok. Ya, gue juga nggak pengen.
Banget kok.
Ikutin rekaman itu. Gue.
Untuk biaya hidup anak-anak asuh gue.
Ya, gue nggak ikut rekaman.
Juga gue udah dapet duitnya kok.
Biar dingin di luar.
Hati Adrian tuh baik.
Banget, penuh kasih sayang.
Ya? Abis lihat dia nyanyi lagu itu,
Jadi nggak bisa berhenti berdebar.
Deket dia. Ya, ya, ya. Bagus tuh.
Kerjakan.
Kerja.
Segera.
saya akan menikmati wadahnya
Itu. Kamu pikir
Ya, tapi bagaimana? Semuanya sudah terlanjur.
Dasar laki-laki tumpul.
Kamu masih tidak mengerti apa yang aku mau.
Seenaknya saja kamu bertindak sendirian dan mempergunakan uangku untuk tindakan bodoh itu.
Pakai otak kamu, Yos.
Akulah yang menentukan hidup kamu.
Lagi pada jualan?
lagi pada jualan
kamu sudah pulang
Sebenarnya ada apa, Yang?
Nggak ada apa-apa, Gilang.
Kamu kan sudah tahu.
Mama tuh sering menangis.
Begitu saja tanpa ada alasan apa-apa.
Gilang nggak pernah lihat Mama tersenyum.
Bisa murung terus.
Kamu gak usah pikirin ya.
Kamu lebih baik konsentrasi penuh.
Ya itu kan semua.
Untuk masa depan kamu.
Bilang bahwa.
ia tidak bohong
Kalau kita makan kue coklat ini.
Kita bakalan bahagia, mah.
Biar perasaan mama semakin enak dan lega dan mama.
Kok murung gitu sih?
Mamaku udah pulang, Li.
Wah, bagus dong.
Kamu seneng dong, ya kan?
Tapi yang bikin aku sedih,
Sekarang Mama malah semakin murung.
Bahkan nggak bisa diajak ngobrol sama sekali.